Dan untuk mengetahui kemungkinan motif teroris melakukan ledakan tersebut,
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan mantan Kepala Badan Nasional Penanggulangan Teroris.
Oke, selamat pagi Pak Ansyai. Menurut Anda motif dari bom bunuh diri di Solo pagi ini apa, Pak?
Ya, motif ya suicide bomber itu ya satu.
Memang dia ingin mati supaya orang takut.
Oke, jika kita melihat timingnya, waktunya besok Idul Fitri, nanti malam kemudian juga ada malam takbiran.
Dan juga pada saat menjelang apel kepolisian.
Menurut Anda motif waktu ini apakah waktu yang memiliki motif tersendiri?
Iya, itu betul. Ketika di saat-saat orang sedang menghadapi Lebaran.
Yang dianggap itu apa namanya ya, hari-hari besar, hari suci.
Ternyata ada satu.
Kejadian seperti itu kan mengagetkan dan menimbulkan ketakutan.
Oke, menurut Anda ini pelaku terorganisasi atau ini pelaku perorangan?
Kalau dulu kita kenal JI, JAT, kemudian ada kelompok-kelompok sempalan.
Atau kelompok-kelompok di bawahnya gitu.
Kalau sekarang ketika eranya ISIS ini sejak 3 tahun lalu.
Orang untuk melakukan aksi bom bunuh diri atau melakukan penyerangan.
Seperti Bangladesh, seperti di Orlando.
Itu tidak perlu harus ikut dalam satu kelompok, satu jaringan.
Dia sendiri bisa melakukan itu.
Itulah yang terjadi sekarang yang menyebar.
Jadi ketika ISIS sana mulai terdesak semua, udah makin melemah.
Mereka memang diperintahkan untuk menyebar.
Ya, supaya melakukan aksi gerakan.
Di tempat mereka masing-masing apa yang mereka bisa lakukan.
Oke, menurut Anda ini tujuannya adalah ke polisi.
Atau justru menebar teror ketakutan ke masyarakat banyak?
Tidak hanya polisi, tetapi polisi itu kan sangat simbolik ya.
Polisi itu kan simbol negara yang paling dekat dengan masyarakat di bawah.
Dan polisi itulah yang mereka paling benci.
Karena polisi lah yang paling mengganggu gerakan mereka.
Halo. Ya, halo Pak Ansyad. Jika
Kita melihat dari motif peledakannya.
Sendirian, kemudian juga pada saat itu.
Naik motor dengan bom yang low explosive.
Karena tidak terjadi kerusakan yang terlalu besar.
Hanya motor dari pelaku bom bunuh diri saja yang meledak.
Apa yang Anda lihat dari pelaku ini?
Apakah Anda melihat ini seorang profesional atau justru ini seorang amatir?
Itu ya mau dibilang amatir tidak juga.
Ya buktinya dia punya bom.
Tidak semua orang kan bisa punya itu.
Tapi yang profesional ya barangkali dilihat ya sederhana bomnya gitu ya.
Tapi cukup mematikan.
Dan itu kan sudah pernah terjadi juga di Poso berapa tahun lalu itu.
Persis seperti itu.
Dia pakai sepeda motor, bawa bom, ingin menerobos di kumpulan polisi yang sedang apel.
Tapi tidak berhasil di situ ya meledak gitu.
Oke, menurut Anda ini ada hubungannya tidak, Pak, dengan rangkaian bom yang terjadi di luar negeri dalam beberapa waktu belakangan ini?
Oh ya, ini itu sangat berkaitan.
Ya, sekarang ini setiap orang.
Bisa mengasosiasikan diri, mengidentikan diri dengan ISIS hanya lewat melihat siaran siaran tayangan TV, berita koran, melihat internet.
Itu tanpa mereka berhadapan dengan pimpinan ISIS, mereka bisa mengatakan mereka adalah ISIS.
Dan mereka melakukan aksi itu.
Nah, itulah yang terjadi sekarang ini kan satu rangkaian.
Anda lihat Orlando.
Itu kan tidak ditemukan adanya kaitan dengan jaringan mana pun.
Nah, sekarang di Bangladesh kemarin itu begitu juga.
Nah, kemudian di Saudi Arabia itu di Jeddah, di Masjid Nabawi Madinah itu di kota Qatif.
Jam itu tiga tempat aksi bom bunuh diri di situ.
Itu tidak harus mereka ikut satu organisasi atau jaringan tertentu, tidak perlu itu.
Berarti Anda juga bisa.
Menyimpulkan bahwa ini ada kaitannya dengan bom Tamrin yang juga motifnya bisa dikatakan sama-sama menyerang polisi.
Seperti itu, Pak Ansyad?
Struktural bisa terkaitkan itu di Solo.
Solo itu kan si Bahrun Naim.
Baru Naim yang kemudian mendalangi aksi bom Thamrin.
Ya, tapi saya tidak mengatakan ini pasti.
Anggota kelompoknya karena mereka tidak terlalu penting lagi itu membentuk satu kelompok itu.
Bisa secara sentral mereka mengakses, mengidentikan diri, mengasosiasikan diri dengan pimpinan ISIS di Syria dan Irak itu.
Oke, apa yang perlu diantisipasi Pak Ansyad dengan adanya kejadian ini?
Apakah menurut Anda akan ada rangkaian bom bunuh diri lagi ke depan?
Iya, sangat potensial itu terjadi.
Jangankan ke depannya.
Iya, hari-hari ini besok itu masih cukup potensial untuk kita antisipasi.
Mari kita perkuat aparat kita untuk bisa bertindak tegas terhadap setiap orang yang memang.
Radikal akan melakukan aksi itu.
Ya, untuk itulah perlunya itu.
Diusulkan revisi undang-undang terorisme supaya memberikan kewenangan kepada aparat untuk bisa lebih proaktif.
Bom bom meledak seperti ini.
Terima kasih mantan Kepala BNPT Ansyad Mbai sudah bergabung dengan CNN Indonesia.